Usai perayaan Tahun Baru 2000.
Harga bahan pangan di sejumlah pasar tradisional merangkak naik.
Seperti di Pasar Kramat Jati, Jakarta Timur.
Pada Selasa, kenaikan harga terjadi pada cabai dan minyak goreng.
Harga cabai rawit merah yang sebelumnya Rp60.000.
Kini naik menjadi Rp80.000 per kilogram.
Harga bawang dari Rp9.000 naik menjadi Rp10.000 per seperempat kilogram.
Harga minyak goreng kemasan naik Rp1.000.
Minyak goreng kemasan yang sebelumnya dijual Rp28.000 per 2 liter.
Kini menjadi Rp29.000 per 2 liter.
Begitu juga di pasar tradisional Tomang, Tanjung Duren, Jakarta Barat.
Harga cabai dan bawang merah pada Selasa melambung tinggi.
Cabai merah keriting semula di kisaran Rp40.000.
Kini menyentuh Rp80.000 per kilogram.
Cabai rawit merah dari Rp60.000 menjadi Rp70 hingga Rp100.000 per kilogramnya.
Sementara harga bawang merah naik dari Rp40.000 menjadi Rp60.000 per kilogram.
Menurut salah seorang pedagang, kenaikan sudah dirasakan sejak akhir tahun.
Akibat cuaca buruk yang berdampak.
Pada hasil panen petani.
Tak hanya di Jakarta, harga sayuran di Pasar Gudang Tiga Raksa, Kabupaten Tangerang, Banten.
Juga terpantau naik pada Selasa.
Kenaikan tertinggi terjadi pada harga cabai rawit hijau.
Dari sebelumnya Rp30.000 menjadi Rp50 hingga Rp80.000 per kilogramnya.
Selain harga cabai dan bawang merah di Bandung, Jawa Barat, harga ikan laut pun meroket.
Akibat cuaca buruk di wilayah pantai di Jawa Barat, stok ikan laut di Pasar Kosambi, Kota Bandung menjadi terbatas.
Terbatasnya ketersediaan ikan laut ini sudah terjadi sejak 1 Januari.
Bahkan sebagian jenis ikan laut kosong.
Selain di Pasar Kosambi, ketersediaan ikan laut di Pasar Cihaur Gelis, Kota Bandung juga berkurang.
Imbasnya harga ikan laut naik.
Harga ikan tenggiri misalnya naik dari sebelumnya Rp60.000 kini menjadi Rp75.000 per kilogram.
Tim Liputan CNN Indonesia.